Doni Monardo menyebut warga yang masih berkeras melakukan mudik lebaran di tengah pandemi virus corona secara tak langsung sama saja dengan membunuh orang tua di kampung.
Perumpamaan itu diungkapkan lantaran Doni menilai risiko penularan virus corona di perjalanan masih tinggi.
Dalam rilis resmi di situs BNPB, Doni mengatakan bahwa dokumen negatif hasil pemeriksaan COVID-19 tak lantas membuat pemudik terbebas dari COVID-19.
Dengan kondisi itu, Doni menyebut ada potensi apabila kemudian seseorang terinfeksi virus corona dari perjalanan dan tiba di kampung halaman, maka pemudik bisa menularkan ke sana keluarga.
Keadaan bisa semakin memburuk karena tidak semua wilayah di Indonesia, khususnya di kampung, memiliki fasilitas kesehatan yang baik.
Jubir Satgas COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengungkapkan, seluruh kebijakan pemerintah bukan untuk mempersulit, namun untuk kesehatan warga.
Keputusan untuk tidak mudik.
Merupakan cara kita untuk melindungi keluarga di kampung halaman, terutama mereka yang telah lanjut usia seperti bapak, ibu, kakek, dan nenek.
Menindaklanjuti larangan mudik yang ditetapkan pemerintah, beberapa daerah sudah mulai mempersiapkan strategi untuk menghalau pemudik.
Seperti dikutip dari rri.co.id, di Klaten, Jawa Tengah misalnya, warga yang tetap mudik diwajibkan melakukan karantina saat tiba selama 5 hari dengan biaya sendiri.
Kepolisian daerah Jawa Tengah juga akan menerapkan penyekatan di 14 titik pintu masuk wilayah Jawa Tengah yang tersebar mulai dari wilayah Brebes sampai ke perbatasan Jawa Timur dan Yogyakarta.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.